Apa itu Dora?
Oma, ini itu obat gatel.
Bisa ngebuat badannya Rama nanti tuh jadi gatel-gatel.
Terus bakar bentol-bentol segede jengkol. Oh.
Biar tahu rasa si Rama ya.
Doni, kenapa rambut kamu jelek sekali?
Kamu main terus.
Papa kan sudah bilang kalau kamu itu waktunya belajar, belajar.
Jangan main PS terus.
Sekarang lihat hasilnya.
Hah? Rapot kamu merah semuanya.
Kamu mau besar mau jadi apa? Hah?
Tidak ada kata ampun-ampunan.
Hah? Kamu memang anak bandel.
Tapi.
pokoknya kamu harus berbentol

Mau tahu.
Pokoknya kamu harus belajar.
Jangan sampai, jangan sampai.
Undangan ini nggak boleh sampai ke tangan Papa.
Soalnya kalau dia tahu nilai aku jelek,
Caranya supaya Oma yang ambil rapotku.
Yeah, lu lagi, lu lagi.
Pernah suka lo sama gue lo. Awas lu ya.
Aduh.
Ah, diam lu.
Anak kecil ya, ngerjain orang tua terus.
Ya, aku duluan ya, Pi.
Kok belum pulang?
Saya lagi nunggu Kak Rama, Bu.
Oh ya, Vi.
Ibu harap papa kamu bisa datang ke sekolah.
Untuk membicarakan soal perkembangan kakak kamu, Doni.
Mudah-mudahan ya, Bu.
Setahu saya sih, Papa lagi nggak bertugas keluar kota.
Mudah-mudahan ya, Vi.
Yaudah, Ibu pulang dulu ya.
Itu Bu Selvi cantik banget ya.
Lembut, baik hati.
Aku jadi inget sama mama.
Oh ya, gimana kalau kita kenalin Bu Selvi sama Om?
Iya, aku setuju. Aku setuju banget.
Iya, daripada papa jadian sama Tante Dora yang nyebelin itu.
Jangan sampai Papa ketemu sama Bu Selvi.
Pulang.
Oh ya, ini Pak suratnya.
Ini Rama juga.
Cegah Papa supaya nggak ke sekolah ya.
Soalnya mereka mau ngenalin papa sama Bu Selvi, Oma.
Oh, siapa tuh Bu Selvi? Omanya ndak tahu.
Bu Selvi itu guru kita.
Dia itu orangnya baik.
Pokoknya top dah.
Itu Vivi mau kasih kenangan apa papa dan Bu Selvi itu.
Yeay, kenapa baru ngomong sama mama sih? Oh.
Apa sih keluar kota melulu?
Ya udah deh, begini aja.
Papa usahakan Papa datang ke sekolah kalian.
Ini demi anak papa.
Dan keponakan Papa tersayang, ya.
Gitu dong, Pak. Itu baru namanya Papa.
Tapi janji nilainya harus bagus-bagus ya.
Vivi, ngapain sih kamu maksa-maksa papa supaya ngambil rapotku?
Papa itu kan orang tua kita.
Lagi pula, kamu juga ngapain maksa Oma untuk ambil rapat kamu?
Kamu mau ngenalin Papa sama Bu Selvi kan?
Kalau iya emangnya kenapa?
Selfie kan cantik, baik hati, lembut.
Gak kayak Tante Dora.
Betul, Kak Doni.
Bu Selvi itu lebih cocok sama Om daripada kayak Tante Dora.
Lagian, Bu Selvi kan orangnya baik kayak mama kamu.
Emang anak-anak itu harus diberi pelajaran.
Ngana baru tahu rasa, eh.
Ngana lihat and ngana dengar sandiri.
Dat jongen is erg gevaarlijk alias amat sangat berbahaya untuk rencana kita, Jo.
Nggak boleh, nggak boleh.
Pokoknya gimana pun juga, Dora harus jadi istrinya Mas Kurnia.
Itu susu for siapa?
Buat Rama dong, Oma.
Kiapa ngana sediakan susu for Rama?
Apa itu Dora?
Oma, ini itu obat gatel.
Bisa ngebuat badannya Rama nanti tuh jadi gatel-gatel.
Oh, Oma sangat suka itu.
Biar tahu rasa si Rama ya.
Oma. Oma.
Itu kayaknya kotoran cicak deh.
Oma, ini kan bisa bikin
Udah jadi bego-bego segede jengkol. Aduh.
Ya udah, Oma.
Aduh, Oma. Aduh, gimana nih, aduh. Oma.
Oma, bangun.
Ah, Oma sih pakai minum obat gatel. Jadi kayak begitu tuh.
Kalau Oma tahu juga Oma nyanda mau minum tuh susu.
Ya udah, terus gimana?
Marngana jangan khawatir deh.
Pokoknya omanya nggak mau, nggak sampai papa kenal dengan Bu Selvi, nggak mau.
Terus gimana, Oma?
Ini aja Doni begini.
Biar Tante Dora yang menemani Papa Ngana, ya.
Sekaligus Tante Dora itu yang pasti akan mencegah hubungan Papa Ngana dengan Bu Selvi.
Bagus tuh ide Oma.
Anak-anak, udah siap semuanya?
Oke, kalau begitu kita berangkat sekarang ya.
Tunggu, tunggu, Jo, tunggu, Jo. Tunggu sabantar, Jo.
Itu si Dora mau ikut ke sekolah juga.
Pigi-pigi jalan-jalan bagitu jo, eh.
Mas Kurnia, boleh kan Dora ikut?
Lagian Dora pengen ngeliat sekolah anak-anak seperti apa.
Sih? Siapa tahu nih ya, sewaktu-waktu ada urusan wali murid harus datang ke sekolah.
Terus Mas Kurnia ada acara dinas keluar kota.
Iya, bagus, bagus.
Ide kamu boleh juga.
Tante, depan.
Dora pergi dulu ya.
Mantu, si Dora ini berangkat dengan lengkap.
Nanti kembalikan dengan komplit.
Aduh, makin bikin.